Nama Gubernur NTB Muhammad Zainul Majdi atau Tuan Guru Bajang disebut Presiden Jokowi sebagai salah satu nama yang dipertimbangkan menjadi calon wakil presiden dalam pemilihan presiden 2019 mendatang.
Senin pagi, Tuan Guru Bajang hadir dalam acara kuliah umum Angkatan Kedua Akademi Bela Negara di Jakarta Selatan.
Acara tersebut juga dihadiri oleh Presiden Jokowi.
Tuan Guru Bajang mengaku tak ada pembicaraan khusus bersama Presiden Jokowi.
Nama TGB disebut Jokowi sebagai salah satu calon wakil presiden yang tengah dipertimbangkan untuk mendampinginya.
Menanggapi hal tersebut, TGB mengaku menyerahkan pilihan tersebut kepada Presiden Jokowi.
Wallahu alam, itu kan prerogatif beliau ya. Tapi banyak tokoh-tokoh yang lebih senior, yang lebih mumpuni dari saya. Tapi siap akhirnya bila akhirnya nanti diminta, Pak. Siap bila akhirnya diminta. Ya kan, jawaban itu kan kalau sudah ada sesuatu yang jelas.
Tadi bersama saya ada Pak Mahfud, ada banyak.
Ya, semua yang baik disyukuri saja.
Semua yang baik disyukuri.